Berwisata sambil mengayuh sepeda bisa menjadi liburan yang menarik.
Di Jakarta ada beberapa spot bersepeda yang asyik.
Anda bisa bersepeda sambil belajar sejarah di Kota Tua.
Dan mencoba sepeda gratis yang ada di kawasan Monas.
Indrayani Laksmi akan berbagi pengalamannya dengan Anda.
Jalan kaki. Namun pastikan badan dalam kondisi fit agar bersepeda terasa menyenangkan. Dengan bersepeda, tubuh kita jadi terus bergerak, aliran darah juga jadi lancar, kalori terbakar, tubuh pun jadi bugar. Ya, sekarang kita lanjut keliling Monas lagi. Dalam masa uji coba, 100 unit sepeda di sini bisa digunakan secara gratis dan tanpa batas waktu. Kita bisa meminjam sepeda dari sejumlah titik parkir sepeda dan mengembalikannya ke titik yang lain. Layanan sepeda berbasis aplikasi ini diluncurkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Melalui unit pengelola kawasan Monumen Nasional dan Jakarta Smart City.
Yang berkolaborasi dengan penyedia layanan bike sharing.
Sebenarnya ini city bike.
City bike itu untuk jarak pendek, bukan untuk olahraga.
Jarak panjang sampai 10 km, 20 km.
Cm sampai 180 cm.
Dengan berat maksimal 120
Km, 120 kilo ya sebenarnya ya.
Namun toleransi masih ada.
Selain menyenangkan dan menyehatkan,
Bersepeda juga bisa mengurangi pencemaran udara.
Wah, sepedanya warna-warni.
Satu, buat keliling-keliling kota tua.
Pakai topi ini boleh ya?
Oke, ini depan.
Sip. Belakang sama aja.
Depan belakang sama aja.
Oke, cakep nggak sih?
Dengan harga 20.000 kita bisa keliling sekitaran Kota Tua selama setengah jam.
Dan harus dikembalikan ke sini lagi.
Oke, saya keliling dulu ya, Pak.
Suhu udara Jakarta kali ini mencapai
Tapi tidak membuat saya patah semangat untuk menelusuri kota tua siang ini.
Kawasan Kota Tua Jakarta selalu menarik untuk ditelusuri.
Ada banyak cara untuk kita bisa menikmati hingga mengenal bangunan-bangunan kuno yang ada di sini.
Salah satunya adalah dengan bersepeda. Hilir mudik sepeda ontel warna-warni menghiasi lapangan di Taman Fatahillah. Setiap hari, 100 sepeda kuno tersebar di sekitar lapangan utama Kota Tua ini. Penyewaan sepeda dari Paguyuban Ontel Wisata Kota Tua ini rutin beroperasi sejak pukul 7 pagi hingga pukul 6 sore. Lapangan Taman Fatahillah seluas 1 hektar ini bebas dilalui siapa saja. Arah bersepedanya
VOC di Batavia. Saatnya menambah energi untuk badan yang kelelahan dan perut yang keroncongan. Salah satu kawasan wisata kuliner di Jakarta adalah Petak 9.
Kawasan Pecinan Jakarta Barat ini memiliki banyak tempat makan.
Yang sejak dulu hingga saat ini masih terkenal kelezatannya.
Salah satunya gado-gado direksi.
Sejak 1967 tempat makan ini selalu menyajikan menu dengan resep yang serupa.
Rebusan labu, kol, kangkung, dan mentimun disiram bumbu kacang istimewa khas Tuban.
Lalu diberi perasan air buah asam muda.
Resep ini digemari konsumen dari masa ke masa.
Secara tampilan memang tidak ada bedanya dengan gado-gado di tempat lain ya.
Satu porsi gado-gado ini dihargai Rp37.000.
Jalan-jalan saya kali ini ditutup dengan mencoba penganan legendaris lainnya.
Yaitu rujak Shanghai.
Hidangan yang sudah ada sejak tahun 50-an ini menggunakan mentimun, kangkung, dan lobak.
Sayuran kemudian dicampur dengan rebusan ubur-ubur dan juhi atau cumi-cumi besar.
Lalu diberi bumbu bawang putih dan kecap asin, siraman saus, tepung kanji.
Dan terakhir taburan kacang tanah.
Aduk semua bahan di piring, lalu cicipi rasanya.
Jadi kalau rujak Shanghai ini sebenarnya adalah campuran sayur, kangkung, sama seafood.
Yaitu cumi dan juga ubur-ubur.
Dan yang paling kerasa dari rasanya itu adalah rasa manis plus rasa seafoodnya.
Jadi seafoodnya nggak alot, makanannya juga nggak terlalu berat.
Jadi pas banget dimakan setelah makan besar atau setelah makan nasi.
Untuk masalah rasa, makanan legendaris ini tak kalah dengan hidangan kekinian ya.
Indrayani Laksmi, Jakarta.